Untuk pertama kali ya untuk megang alatnya dulu.
Pegang alat, kalau sudah bisa kita beralih ke notasi.
Apa Pak kesulitan?
Mengajar kepada anak-anak ini, Pak?
Ya cara megangnya kan kalau masih kecil kan.
Jari-jarinya ini kan kadang belum sampai ke senar yang lebih tinggi.
Sutrisno dan kawan-kawan rutin mengadakan kegiatan memainkan keroncong.
Dan berlatih bermain alat musik keroncong gratis di akhir pekan.